Pemerintah Kabupaten Purwakarta meresmikan pelayanan administrasi satu pintu yang diberi nama
Mall Pelayanan Publik atau MPP pada Senin 7 Desember 2020.
Peresmian ini dihadiri oleh sejumlah pejabat seperti Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara.
Dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo, Wakil Gubernur Jabar UU Ruzhanul Ulum.
Beserta Bupati Purwakarta Anne Ratna Mustika.
Wakil Gubernur Jawa Barat Uu Ruzhanul Ulum mengapresiasi pembangunan mall pelayanan publik ini.
Menurut UU, Mall Pelayanan Publik Purwakarta merupakan mall pelayanan publik kedua yang ada di Jawa Barat setelah Sumedang.
Visi misi Jawa Barat adalah kolaborasi, inovasi, dan digitalisasi.
Hari ini ada kolaborasi dengan ada mall ini kan ada kolaborasi berbagai macam instansi termasuk juga swasta.
Dan juga digitalisasi ada, kemudian juga dan yang lainnya.
Artinya pemerintah Purwakarta sudah sejalan dengan pemerintah Provinsi Jawa Barat dan memang itu sebuah keharusan.
Salah satu layanan publik yang berada di MPP Purwakarta adalah layanan Taspen dan Graha Bank Mandiri Taspen atau Bank Mantap.
Pembukaan kantor layanan ini merupakan wujud komitmen perseroan untuk terus melayani masyarakat walaupun di masa pandemi COVID-19.
Diharapkan, keberadaan layanan Taspen dan Bank Mantap bisa terus bertambah di berbagai mall pelayanan publik di seluruh Indonesia.
Targetnya seluruh Indonesia harus ada pengelolaan pelayanan publik dan di tahun 2021.

Hampir di semua provinsi, khususnya yang jauh dari kantor cabang layanan Taspen maupun Mandiri Taspen.
Yang lokasinya jauh sehingga mereka harus keluar biaya dengan kendaraan, waktu, dari situlah kita akan berkolaborasi dengan Menpan untuk membangun mall pelayanan publik.
Sementara itu, Direktur IT dan Network Bank Mandiri Taspen Iwan Suroto berharap keberadaan Graha Mantap dapat memberikan kontribusi positif dalam mendukung pemerintah daerah memberikan layanan publik.
Dan mendorong pengembangan ekonomi masyarakat pada umumnya dan pensiunan.
Terpadu pelayanan di sini. Dan ini bukan cuma satu-satunya.
Bank Mantap sudah banyak ikut juga di.
Juga kita juga ada.
Dan sekarang ada di Purwakarta.
Iwan menambahkan, saat ini Bank Mandiri Taspen atau Bank Mantap memiliki 59 jaringan kantor.
Yang tersebar di 8 kabupaten dan 9 kota di Jawa Barat. Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Purwakarta.